Satu-satunya anak saya. Ibu sabar dulu ya, Bu ya.
Bantu aku. Kalau aku diculik gimana kamu?
Gak kasihan sama aku, Boy?
Lu udah pernah bohongin gue kayak gini.
Jadi mungkin gue gak bisa percaya.
Lagi sama lo. Atau gini aja deh, mendingan lo.
Boy, kok dimatiin sih?
Gue udah gak percaya lagi sama gue.
Rasa takut gue ke hantu.
Atau ke siapa pun udah hilang.
Kamu udah gak peduli lagi sama aku, Boy.
Udah lupain aku.
Lupain aku.
kamu akan berhenti
Khawatir sama aku, cuma dia menutupi rasa khawatirnya.
Dia masih sayang sama aku, dia masih peduli sama aku.
Kali ini ketika gue pikirannya udah sadar mulai takut lagi.
Oke, gue takut.
Bukannya tadi gue udah bilang sama satpam kalau gue masih ada di dalam kantor?
Dan dia tahu kalau gue masih ada di ruangannya.
Be, kenapa dia kunci?
Gue.
Siapa pun di luar.
kenapa dia kunciin gue

dia kunci sih
Jangan bercanda siapa pun.
Mau hantu mau setan. Gini deh.
Negosiasi aja setan, hantu, siapa pun itu kalian itu.
Gini, lo boleh nakut-nakutin gue lagi, tapi lo bukain dulu pintunya.
Setelah gue kabur, lo kejar gue lagi, gue lari lagi, oke? Deal?
Oke, deal ya. Buka pintu ya.
Gue capek nih. 1, 2, 3.
Tolongin gue bukain dulu pintu baru gue kabur lagi.
Wah, Mang Kinar makannya banyak banget.
Ini bawa stok.
Ya, Neng, mendingan disimpan di toples saja atau daripada di perut mah.
Iya, Non. Itu mah sama aja sarapan pagi. Besok bisa keluar lagi.
Mang Diman, gak boleh ngomong jorok gitu, lagi makan juga.
Kayaknya maaf kelepasan.
Udah kenyang.
Udah, makasih banyak. Tapi inget ya, jangan kasih tahu.
Ya, soalnya orang tua saya belum ngirimin uang. Maaf ya.
Iya, Neng. Lagian juga Neng teh kalau lapar teh ke sini saja, makannya di sini, jangan di luar ya.
Gitu, Neng. Pokoknya Neng, ada apa-apa SMS sama Mang aja, ya.
Nanti Mama anterin tuh makanannya ke tempat kos. Kan Mang Diman sudah tahu alamat kosnya Neng.
Hah, terus kalau kosan Non Kinar kotor, panggil Sri aja SMS. Nanti ke sana bersih-bersihin kosannya.
Terus kalau pakaian non Kinar kotor, boxin aja, ntar Mang Diman yang cuciin.
Sri maksudnya cuciin.
Ternyata mereka semua baik. Mereka udah kayak keluarga gue sendiri ya.
Kok Nona Kinar jadi sedih?
Ini masih lagi ngomong jorok banget tadi.
Kalian itu baik banget sama saya. Makasih banyak ya.
Yaudah kalau gitu saya mendingan pulang ya. Daripada ketahuan ya.
Irah mah kalau punya anak perempuan tidak akan dikasih izin ongkos.
Aya ge indekos ira.
Saya mah lebih baik punya anak laki-laki, Ira, kayak Den Boy.
Wah, tuh tidak mungkin kalau anaknya mirip si Aden mah.
Lagian juga mendingan anak perempuan daripada anak laki-laki.
Ah, Diman mah senangnya anak laki-laki atuh.
Ah, di mana kan Ira mah pengen anak perempuan.
Enggak, laki-laki aja lebih gagah.
Tunggu, tunggu, tunggu, bentar, bentar. Ini kenapa jadi debat gini?
Yang satu pengen perempuan, yang satu pengen laki.
Heh, nikah dulu baru punya anak.
Udah bener baik.
Tuh kayaknya Bira udah ada sinyal-sinyal lampunya.
Tuh sama Mang Diman.
Ya, Sri. Nggak dapet Sri, Ira pun jadi.
Bella, aduh, aduh, kumaha mana teh ah.
Teu boga panon apa nya?
Gimana my baby Bella katanya ditabrak guys.
Di mana UGD sok atuh dijawab.
Maaf Bu, sebelah sana UGD-nya. Aduh.
Bapak, Bapak polisi.
Ibu tenang dulu ya, Bu ya.
Kumaha, kumaha? Aduh, kumaha bisa ditabrak?
Ketemu tuh, sadar tuh, sadar tuh.
Terus yang nabrak udah ketemu, udah ketangkep?
Ibu orang tuanya Bella?
Iya, orang tuanya.
Ajar orang tua.
Bella saat ini sedang ditangani oleh dokter, Bu.
Tapi sadar dia, sadar, sadar tuh.
Cepat pulih. Jadi ibu tenang dulu ya.
Terus yang nabrak gimana, ketemu tuh?
Udah dilihat CCTV.
Kan zaman canggih ayeuna mah ketahuan.
Ketahuan ketemu tuh.
Sampai saat ini penabraknya belum ditemukan, Bu.
Aduh, lelet pisan nih semua lelet ah.
Kesian banget tuh cewek.
Mana cakep lagi.
Emang kalau cakep kagak bisa jadi korban tabrak lari?
Gue sih cuma kasihan aja.
Untung aja polisi baru datang, langsung dibawa ke rumah sakit.
Gue harus tahu gimana keadaan korban tadi.
Emang mau dibawa ke rumah sakit mana?
Mana gue tahu. Paling rumah sakit terdekat, rumah sakit Melati.
Mudah-mudahan benar dibawa ke rumah sakit Melati.
Gue harus ke sana sekarang.
UGD harusnya di sini nih.
Aduh, kasihan, kasihan.
Bapak, aku mah tuh anak saya.
Sok atuh dibantu dicari yang nabrak.
Atuh suku tanggung jawab.
Gitu, sigana parah.
Sigana mah euy.
Anak satu-satunya itu.
Tahu nggak satu-satunya anak saya.
Ibu sabar dulu ya, Bu.

Anak Bapak kalau ada di dalam situ coba.
Pasti nangis oke seperti saya.
Mana dokter juga belum tahu lagi.
Belum tahu kasih analisa.
Aduh, aduh Liam.
Saya teh sorangan tuh nggak sebatang kara.
Cuman Bella ada di dunia ini buat saya.
Aduh, kumaha ieu teh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Saya mah gak terima, Pak.
Kalau sampai si Bella itu tidak bisa jalan.
Tidak bisa jalannya.
Kakinya aya nanaonan dengan kakinya.
Dia tuh penari.
Canggih siang harinya juga.
Kalau sampai dia nggak bisa nari.
Kumaha masa depannya tuh.
Pokoknya saya nggak terima, kudu ditangkep eta.
Yang nabrak ya ditangkap, dihukum seberat-beratnya.
Aduh Bella, sok atuh Bella, jangan.
Jangan parah tuh kamu.
Aduh, sok atuh sebut.
Saya nggak mau kehilangan kamu atuh, Bella.
Jadi tadi yang ketabrak itu Bella?
Ulah tulis-tulisan wae. Sok.
Cari yang lu yang akan Bella.
Main tulis-tulisan surat deui.